tidak tidak tidak
Ratusan warga Desa Kalitorong Minggu pagi mendatangi balai desa untuk menuntut AH.
Sekretaris desa setempat meletakkan jabatannya.
Warga merasa geram dengan ulah Sekdes yang diduga kerap mengganggu rumah tangga warganya.
Mereka meminta agar Sekdes diadili di depan warganya.
Menurut warga, AH kerap berbuat tidak terpuji terhadap warga wanita.
Salah satu korban mengaku adik iparnya pernah digoda oleh Sekdes.
Si pelaku itu sudah proses kami sudah 3 kali.
Mungkin 2 kali satu sama orang ibu ya, itu cerai.
Karena tahu kasusnya, tahu perselingkuhannya.
Sama adik istri saya, istri adik saya.
Kedua kawin lagi sama orang Budiran.
Warga menuntut agar Sekdes mundur agar ia tidak mengganggu istri-istri warga setempat.
Ikuti aturan-aturan pemerintah yang ada.
Jika itu memang.
Apa pun boleh buat.
Saya sebagai pimpinan siap melaksanakan apa pun permintaan masyarakat.
Petugas kepolisian berupaya menenangkan warga agar tidak terjadi keributan berkepanjangan.
Namun situasi semakin memanas sehingga polisi mengevakuasi Sekdes dari balai desa.
Untuk diamankan di kantor Polsek Randudongkal.
Bisa mengamankan daripada situasi baik masyarakat maupun yang diduga pelaku.
Kita minta keterangan di Polsek apakah itu cukup bukti atau tidak.
Warga mengancam akan terus melakukan aksi serupa jika tuntutan mereka belum dipenuhi.
Yakni Sekdes turun dari jabatannya.
Robi Bernardi, Pemalang, Jawa Tengah.